Ya, kita akan melihat informasi yang satu ini dulu pemirsa tentang video ratusan pengemudi ojek online yang mengamuk dan menghancurkan mobil Nissan X-Trail di kawasan Senen, Jakarta Pusat dan ini beredar luas.
Ya, karena viral jadi masyarakat kemudian bertanya-tanya sebenarnya apa alasan utama peristiwa senggolan antara mobil dengan para pengemudi ojek yang tengah mengantar jenazah rekan mereka Rabu malam diduga menjadi penyebabnya.
Inilah detik-detik mobil Nissan X-Trail putih yang diamuk sejumlah pengemudi ojek online Rabu malam.
Pengeroyokan ini terjadi di Underpass Senen, Jalan Letjen Suprapto, Jakarta Pusat.
Mereka tampak emosi dan berupaya menghancurkan mobil yang berisikan tiga orang.
Peristiwa tersebut diduga dimulai saat ratusan pengemudi ojek online tengah melakukan iring-iringan untuk menghantarkan rekan mereka yang tewas akibat kecelakaan.
Di lokasi kejadian.
Mobil korban yang tengah melaju memberikan peringatan akan melintas dan membunyikan klakson.
Akan tetapi, iring-iringan ojek tak memberikan jalan hingga terjadi cekcok mulut.
Masa yang marah akhirnya merusak mobil.
Upaya menyelamatkan diri pun dilakukan pengemudi mobil dengan menancap gas hingga menghantam beberapa kendaraan ojek online yang berada di depannya.
Kejar-kejaran pun terjadi dan mobil dapat diberhentikan di Jalan Senen Raya.
Beruntung, seluruh penumpang berhasil melarikan diri dan melaporkan kejadian tersebut ke Polres Metro Jakarta Pusat.
Galih Putra, Jakarta.
Ayo.
jalan jalan men
Hidup!
Hei.
Tenang, tenang.
Wah, kita memang masih belum tahu ya sebetulnya apa yang terjadi pada saat itu dan itu yang tengah diselidiki oleh kepolisian.
tetapi intinya sebetulnya bahwa ya aksi pengrusakan seperti itu jelas tidak ada

Yang paling pasti video yang kemudian telah beredar luas itu menjadi salah satu barang bukti yang membuat kepolisian.

dan yang mebantu kepolisian untuk bagaimana mengelidiki sebetulnya
Mobil.
Mobil yang rusak berat akibat diamuk sejumlah pengemudi ojek.
Online kini berada di unit Laka Lantas Polres Jakarta Pusat.
Lapangan Banteng, Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Kondisi mobil mengalami pecah kaca pada bagian samping kanan dan kiri.
Serta kaca belakang.
Sementara kaca depan mengalami retak.
Juga beberapa lampu mobil.
Selain itu, bodi mobil bagian atap penyok akibat diinjak-injak massa ojek online.
Kerusakan juga terjadi pada bagian dalam mobil.
Pada jok kanan bagian depan,
Masih terlihat batu yang diduga digunakan untuk memecahkan kaca mobil.
Sedangkan bagian belakang.
Ditemukan sebuah helm milik salah satu pengemudi ojek online.
Yang diduga digunakan untuk memecahkan kaca belakang.
Tapi kita tetap masih mendalami keterangan tersebut.
Kita sedang memintakan memeriksa saksi-saksi.
Ya, salah satunya adalah pelapor dari MH.
Dan mungkin hari ini kita akan minta keterangan.
Daripada supir atau penumpang yang ada di mobil itu.
Perusakan mobil ini terjadi pada Rabu malam.
Di daerah Galur, Senen, Jakarta Pusat.
Polisi masih menyelidiki penyebab aksi perusakan.
Yang videonya viral di media sosial tersebut.
Galih Putra, Jakarta.